Fenomena awan berbentuk seperti topi muncul di Gunung Merapi, Yogyakarta, Kamis 5 November.
Inilah awan lentikular yang biasa terjadi di wilayah pegunungan.
Awan tersebut pada dasarnya tidak berbahaya bagi manusia.
Fenomena yang sama juga terjadi pada Kamis pagi di kawasan Gunung Welirang dan Anjasmoro.
Di Kecamatan Pacet, Mojokerto, Jawa Timur.
Dua gumpalan awan melayang tepat di atas kedua gunung tersebut.
Meski sempat menghebohkan dan membuat panik warga,
Fenomena langka ini menjadi daya tarik tersendiri.
Banyak warga yang mengabadikan fenomena alam yang terjadi sekitar 30 menit itu dengan ponsel.
Sesuai dengan rilis BMKG Juanda, fenomena alam ini disebut awan lentikular.
Yang disebabkan oleh adanya gelombang gunung atau lapisan angin atas yang cukup kuat.
Dan membentur dinding pegunungan.
Berikut ini beberapa fakta di balik kemunculan awan lentikular.
Penyebab terjadinya awan lentikular adalah arus udara lembab.
Yang bergerak ke arah pegunungan.

Sehingga akhirnya menabrak dan terdorong ke atas hingga ke puncak gunung.
Udara lembab tersebut kemudian mengalami kondensasi atau pengembunan.
Dan terbentuklah gumpalan awan itu.
Apalagi saat ini sedang terjadi lanina dengan hujan dan angin.
Yang memicu kelembapan di wilayah pegunungan.
Awan lentikular dapat menyebabkan terbentuknya turbulensi saat cuaca cerah.
Yang berakibat fatal bagi penerbangan.
Gelombang awan lentikular dapat memicu pembentukan turbulensi.
Berupa badai angin kencang yang menuruni lereng.
Awan lentikular adalah salah satu awan yang sangat dihindari para penerbang.
Keberadaan awan lentikular dapat memicu kondisi cuaca ekstrim yang berbahaya.
Dampaknya antara lain terjadinya hujan deras di bagian sisi gunung.
Dan badai angin yang menuruni lereng.
Badai angin ini di beberapa wilayah disebut angin bohorok atau angin kumbang.